Kita ke informasi pertama, insiden tewasnya seorang penonton mewarnai pagelaran Surabaya Membara.
Yang berlangsung di Jalan Indrapura, area Tugu Pahlawan, Surabaya.
Drama kolosal yang seharusnya berlangsung sekitar pukul 7 malam terpaksa ditunda hingga 30 menit.
Lantaran sekitar 20 orang yang memilih menyaksikan drama di area viaduk rel kereta api.
Berhamburan melompat dari ketinggian 4 meter saat kereta melintas.
Dan satu orang dipastikan tewas pada insiden tersebut.
Saat ini jenazah telah dibawa mobil pemadam kebakaran pemerintah kota Surabaya.
Empat orang dibawa ke rumah sakit terdekat karena menderita patah tulang dan luka pada bagian wajah serta kepala. Ayo cepat. Dan bersama saya sudah ada Eka Rima, koresponden CNN Indonesia. Selamat malam, Eka. Ya, boleh dijelaskan saat ini bagaimana kondisi dari tempat dan juga lokasi Selamat malam, Fani.

Tersebut terjadi, ada dua ambulan yang berada di TKP langsung melakukan pertolongan pertama kepada korban luka yang memilih melompat dan luka di bagian lengan, ada yang patah tulang bagian lengan, tangan, kemudian juga ada patah tulang di bagian kaki dan tadi.
Sempat melihat juga beberapa yang mengalami luka di bagian kepala dan wajahnya. Mereka langsung dibawa ke rumah sakit terdekat, yakni Rumah Sakit Dr. Sutomo. Ada
Sekitar 11 orang dan dipastikan satu meninggal dunia pada saat menjalani proses perawatan karena memang luka yang cukup parah.
Sementara di saat ini memang pihak kepolisian masih melakukan olah TKP yang berada di sana untuk memastikan seperti apa kronologis ini terjadi. Sementara masyarakat pada saat menyaksikan hal
Tersebut mereka juga berhamburan, ada sebagian besar yang mereka memilih untuk pulang ke rumah mereka, tapi sebagian besar juga masih menetap di sana untuk menonton pagelaran Surabaya Membara yang memang tetap dilangsungkan sekitar 1 jam pagelaran Surabaya Membara yang sudah tidak kondusif lagi.
Sebenarnya untuk dilakukan karena sekitar 20.000 masyarakat bersatu di area Jalan Indrapura, di area Tugu Pahlawan memang kapasitasnya tidak memungkinkan untuk sebagian besar masyarakat yang berada di sana. Ini yang harus menjadi evaluasi lagi oleh pihak pelaksana karena memang Surabaya Membara ini merupakan pagelaran tahunan.
Diselenggarakan setiap 9 November dan antusias warga kota Surabaya dari tahun ke tahun terus meningkat, naik terus dari tahun sebelumnya diperkirakan sekitar 15.000 orang. Dan malam ini saya melihat memang situasinya sangat banyak sekali masyarakat yang datang ke sana secara
Antusias ingin menyaksikan secara langsung. Itu sekitar 20.000 itu belum ditambah lagi mereka yang bermain di sana, ada sekitar 750 peserta yang bermain di sana. Bahkan situasinya tadi sudah tidak mungkin lagi untuk dilakukan pagelaran Surya Mebaya Membara dengan jumlah pemain sekitar 750 orang dengan melibatkan sejumlah alat tempur seperti truk, kemudian jeep, dan banyak masyarakat juga bergabung.
Di sana, sehingga situasinya ini memungkinkan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan dan sebelum peristiwa atau insiden tersebut terjadi, ada sekitar 5 orang tadi yang juga sudah jatuh pingsan kemudian dilakukan pertolongan pertama oleh pihak tim kesehatan. Fani. Baik, Eka Rima, terima kasih. Berarti saat ini proses penyelidikan masih
Masih berjalan dan seperti apa pertanggungjawaban dari pihak-pihak terkait ke depannya juga masih akan kita lihat ya bagaimana ke depannya ya. Terima kasih Eka Lima sekali lagi atas informasinya.